Bulan Oktober menjadi bulan kanker payudara internasional di Indonesia.
Nah, kanker payudara memang menjadi momok ya terbesar dengan angka kejadian 42,1 per 100 ribu penduduk.
Ya, namun ada banyak juga nih kisah inspiratif melawan kanker sehingga mampu hidup mandiri dan bahkan produktif.
Seperti yang dialami oleh Wakil Ketua MPR terpilih, Reri Lestari Moerdijat, yang ternyata seorang penyintas kanker.
Reddy pun bercerita tentang perjuangannya melawan kanker dalam wawancara dengan produser lapangan kami, Priscila Dauhan berikut ini.
Menjadi seorang penyintas kanker adalah salah satu cerita spesial dari seorang Reri Lestari Murdian.
Ya, menjadi politikus seperti sekarang ini tidak lepas dari cerita panjang dan perjuangan melawan kanker dari seorang Reri Lestari Moerdijat.
Nah, saat ini saya sudah ada di kediaman Ibu Reri dan kita akan ngobrol-ngobrol untuk mengetahui bagaimana

Di balik perjuangan melawan kanker seorang Reri dan perjalanan hidupnya seperti sekarang ini.
Ibu, selamat pagi.
Baik sekali, terima kasih Ibu sudah menyambut saya di sini.
Nah, Ibu ini udah sudah terlihat lagi beberes anggrek ya, Bu? Beres-beres tanaman.
Pagi-pagi biasa ya, memang suka berkebun ya Bu ya?
Ya, kebetulan saya memang dari kecil ya.
Senang dengan tanaman.
Dulu ibu saya waktu saya masih kecil itu, ibu saya almarhum itu punya kebun anggrek.
Dan beliau mengajarkan kepada saya kalau pagi tanaman itu disapa.
Jadi anak-anak saya juga suka.
Ini apa ngeledek mamah nih.
Kita langsung aja nih Bu cerita soal gimana sih Ibu.
Bisa sampai sekarang ini tidak lepas dari perjuangan Ibu melawan kanker pada tahun 2016 ya Bu, kalau tidak salah.
Nah, itu boleh diceritain nggak, Bu, gimana?
Akhir kebetulan ada kesempatan, itu seperti saya diingatkan.
Agak lalai sebetulnya. Usia saya menjelang 50 dan saya belum melakukan mamografi.
Saya lakukanlah mamografi.
Santai aja, nggak ada rasa sakit.
Tidak ada rasa, sama sekali tidak ada tanda-tanda apa-apa.
Ternyata ketika dokter melihat hasilnya menunjukkan bahwa gambaran dari hasil foto mamogram menunjukkan bahwa saya memiliki kanker dan solid.
Waktu itu saya langsung menyampaikan kepada dokter apa yang harus dilakukan.
Hasil dari pemeriksaan lanjutan bulan Desember diketahui bahwa jenis yang saya
Jenis cancer yang saya.
Saya derita adalah HER2 positif.
Oleh sebab itu, saya juga langsung memutuskan untuk segera melakukan pengobatan dan tindakan lanjutan.
Kemoterapi, radiasi, dan kemudian targeted terapi yang semuanya berlangsung selama 1 tahun, selesai baru Januari 2000.
Nah, selama satu tahun proses tuh, Bu, apa sih yang Ibu rasakan itu pergumulan batinnya tuh seperti apa sih, Bu, pas tahu didiagnosa cancer?
Kemudian pengobatan.
Pengobatan? Kaget pasti ya, wajar ya manusia.
Tapi saya sendiri sih alhamdulillah ya, tidak menganggap itu sebagai sesuatu yang kemudian harus membuat saya down.
Atau karena saya barangkali pola berpikirnya sudah otomatis, saya masih punya anak kecil dan banyak hal yang masih belum saya lakukan.
Itu berapa bulan tuh, Bu, periode itu saat kemo ya?
Saya sampai lupa.
Karena terus nyambung dengan targeted terapi sampai.

tapi sampai januari gitu

Sempat botak ya, Bu ya.
Nggak ada rambut.
Ini dari cerita ini aja udah bisa tahu ya semangatnya Bu Reri pada kala itu gimana berjuang untuk melawan penyakit mematikan ya Bu ya.
Umur itu udah ada yang mengatur ya.
Jadi kalau saya, dan ini selalu yang saya sampaikan kepada teman-teman sesama penderita dan penyintas.
Ya, kita ini harus merayakan kehidupan.
Bu, apa sih yang mendasari Ibu ini tetap berkegiatan full?
Kita tahu Ibu itu karir politiknya seperti apa, cukup aktif di partai sampai akhirnya memutuskan untuk menjadi calon legislatif pada kala itu.
dan sekarang kita tahu semua kalau bu rery ini sudah terpilih menjadi wakil ketua mpr dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat ini gimana bu menjalannya

Dari kecil saya juga terbiasa memang kalau menjalani sesuatu itu punya.

Manajemen. Dan juga sebetulnya ya dijalani saja.
Yang penting kita punya disiplin terhadap diri kita sendiri.
Dan saya membiasakan diri untuk saat ini istirahat dengan tertib.
Tapi pas lagi proses-proses itu ada masa-masanya yang, aduh saya capek banget nih, saya mau istirahat dulu nih dari perpolitikan ini atau gimana?

Manusia tuh pasti ada up and down ya.
Bohong kalau dibilang tidak ada rasa capek, tidak ada rasa.
Bulan kampanye loh Bu waktu itu.
Tapi ya kembali lagi, kita memiliki sesuatu yang kemudian bisa menjadi saluran untuk melepaskan ketegangan.
Saya kalau udah pusing biasanya main-main di taman. Main-main di taman.
Saya juga kebetulan punya, saya juga menyukai batik ya.
Bersihin lemari, ngelipet-ngelipet, nggak usah mikir apa-apa.
Dan kemudian juga main piano.
Untuk pesan-pesan ya bagi para yang sedang berjuang kanker pada saat ini, juga para penyintas dan juga untuk kami nih.
Yang pertama, jangan takut. Jangan takut. Jangan takut.
Mendengar kata kanker atau kemudian memeriksakan diri, paling penting ada di kepala, jangan takut.
Yang kedua, yakinlah kepada metode.
Penyembuhan medis yang memang sudah teruji.
Satu lagi. Temukanlah hal-hal yang kira-kira bisa membuat kita menghilangkan pikiran, menghilangkan kegelisahan.
Jadi menutup ruang hal-hal negatif itu untuk masuk ke dalam diri ya, Bu, ya.
Oke, terima kasih banyak Ibu untuk ngobrol-ngobrolnya di pagi hari ini. Sama-sama.
Semoga berguna dan semoga bermanfaat bagi Anda semua.
Terima kasih banyak, Ibu. Kasih.
Tehnya diminum.
Ya, terima kasih.
Saya mau minum tehnya, terima kasih banyak.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.